Dan untuk mengetahui bagaimana antusiasme warga Solo yang ingin menonton secara langsung.
Seperti apa iring-iringan kirap pengantin Kaesang Erina?
Ya, kita akan segera menghubungi ya koresponden kita yang ada di sana, ada Wida Subianto.
Tepatnya di salah satu titik jalur kirap di Jalan Slamet Riyadi Solo.
Selamat pagi, Wida. Wida.
Suasananya seperti apa di sana? Kadang-kadang kita berdua ngiri sebenarnya.
iya pengen di sana
Ke sana sebenarnya buat melihat langsung prosesi hari ini.
Betul sekali Sarah dan juga Alfian, ini benar-benar suasananya hari ini itu benar-benar pagi ini.
Tepatnya di Jalan Slamet Riyadi atau di kawasan Car Free Day Kota Solo atau Surakarta ini.
Benar-benar beda gitu loh, bahagia banget.
Anda mungkin bisa melihat di belakang saya, Alfian sama Sarah, ini warga sudah memadati Jalan Slamet Riyadi.
Atau biasa dikenal dengan kawasan Car Free Day Solo itu bahkan mulai sekitar pukul 4 pagi.
Jadi habis subuh, kayaknya habis sholat subuh ini warga sudah berduyun-duyun datang ke Jalan Slamet Riyadi.
Jadi keramaiannya.
Memang lebih setidaknya ini juga dirasakan oleh para pedagang makanan yang biasanya memang berjualan ya.
Di kawasan Car Free Day ada nasi liwet, ada risol, ini menyatakan di pagi sampai pukul 7 ini aja.
Ini kenaikan omsetnya ini sudah mencapai 5 kali lipat.
Jadi ini memang benar-benar dianggap antusias begitu oleh warga.
Salah satunya ini yang sudah datang ke sini ada Bu Endang sama Bu Samsi.
Wah, Ibu, dari jam berapa ini Bu datang ke sini?
Berangkat dari jam 6.
Jam 6 ya, nggak sampai subuh-subuh sama lainnya ya?
Kita berebut parkir sampean. Biar Sampai penuh semua parkirnya itu di sini.
Kita berebut parkir, alhamdulillah kita dapat parkir yang dekat gitu.
Kalau biasanya itu memang sebenarnya Ibu Minggu itu datang ke Car Free Day enggak?
Ya, kadang-kadang datang ke Car Free Day, untuk saat ini kayaknya harus gitu. Harus.
Emang apa sih Bu yang pengen di apa dapat gitu ketika datang ke sini?
Saya pengen melihat Mas Kaesang itu.
Kalau mendengar dia pakai kereta, selayaknya dia seperti pangeran.
Pangeran, saya pengen foto, kalau bisa ya ngambil video gitu.
Itu momen-momen yang sangat berarti lah.
Nyesel kalau nggak ke sini.
Gitu ya. Sama kayak nanti kan ada iring-iringannya itu ada bergodo gitu Bu ya.
Itu adalah tim kerajaan dari Kasunanan Surakarta.
Nah, sebagai warga Solo, Ibu perso atau paham betul macam-macam bergodonya, Bu. Ayo.
Ya, maaf belum.
Taunya itu prajurit, punggawa gitu.
Kalau untuk belum mendetail gitu.
Jadi memang Sarah dan juga Alfian, kalau dengan adanya kirap pengantin gini ya.
Bukan hanya kirap budaya.
Jadi kirap pengantin ini setidaknya kita bisa benar-benar belajar dari budaya.
Salah satunya ada macam-macam bergodo atau pasukan dari Kerajaan Kasunanan Surakarta.
Terus ini ada persiapan khusus nggak ini, Bu?
Ini, Bu? Siapa makanan itu?
Tadi beli di belakang situ.
Dari rumah belum makan, Bu, tadi.
Beli jajanan di sini ternyata banyak sekali.
Karena memang datang meruput ya atau pagi hari gitu.
Nanti kalau Mas Kaesang lewat itu apa?
Dada-dada apa gimana?
Udah update status nggak Bu pagi ini di sini?
Apa komen-komen dari tetangga semuanya?
Tetangga kadang tatananya mau lihat.
Tapi kan ini ada kegiatan juga.
Kalau hari Minggu itu pengajian.
Tapi ya ini saya khususkan ini saya berangkat sendiri aja sama temen.
Terus ini kan juga prosesinya ini akan ada sampai malam.
Nanti malam ada di Puro Mangkunegara.
Ibu hadir juga atau enggak?
Kayaknya enggak, Bu. Kalau malam.
Kalau malam itu kayaknya nggak berani.
Pagi udah sampai sini ya udah alhamdulillah gitu.
Ini aja.
Ini tempatnya mau ditempatin orang nih, Bu.
Diamanin ya, karena memang harus cari lokasinya.
Terima kasih Bu Endang sama Bu Samsi gitu ya.
Ya, jadi memang Alfian dan juga Sarah, ini memang antusiasme warga ini benar-benar.
Kalau saya lihat itu benar-benar membucah gitu ya.
Begitu semangat begitu.
Jadi sebagian besar memang datangnya itu pasca subuh.
Dan ini mereka juga setia menanti, padahal kalau kita tahu kirapnya ini akan dimulai sekitar pukul 8.15 pagi.
Kembali ke studio Alfian dan juga Sarah.
Terima kasih Wida Subianto.